Ya, 2 hari menjelang ataupun menuju debat pada Minggu malam.
Selain sosok dua cawapres yang ditunggu-tunggu.
Nggak ketinggalan dua sosok yang juga kita nantikan aksinya.
Ada dua moderator kita ya untuk debat cawapres nanti.
Ada yang tadi sudah kita kenalkan, Daniar, ada Bang Alvito Dinova Gintings.
Dan Mbak Putri Ayuningtia.
Good morning. Kita menyapa lagi ya.
Karena ada banyak banget, karena biasanya yang jadi sentral itu bukan cuma.
Siapa yang debatnya itu cawapres ya.
Tapi juga moderator yang nanti akan menjalani tugas utama itu.
Iya, udah siap-siap dengan meme.
Pertanyaan standar pasti adalah.
Dokter kulitnya siapa?
Itu pertanyaan saya ke Alvito sebenarnya. Gitu.
Iya, kok agak lebih cerah Bang Vito, Bang Putri.
Apa jangan-jangan udah dari kemarin?
Ini karena siaran pagi.
Ah, untung nanti debatnya malam.
Enggak, kita selama beberapa hari ini feeling terus gitu.
Pakai silet tapi.
Tapi jujur, jujur, apa yang paling difokusin nih jelang debat?
Apa? Serius apa enggak terserah deh jawabnya.
Kan katanya aksi. Jadi kami akan siapkan sulap-sulap ya.
Unik ya nanti berarti debatnya.
Sebenarnya kita udah kemarin sempat ketemu.
Jadi officially itu kita ketemu sama KPU.
Ketemu sama panelis, dijelasin, di brief.
Apa namanya, tugas dan tanggung jawab kita.
Apa gitu ya. Bapak dan Ibu panelis itu yang.
Kali ini top-top lah semuanya.
Profesor, menguasai bidangnya.
Ada Mas Radar, ada Mbak Anies juga.
Yang juga terdepan di bidangnya.
Kita yakin sekali nanti mereka akan.
Merumuskan pertanyaan yang tepat dan relevan lah ya buat kedua cawapres kita. Nah.
Kalau kita sih cuma dikasih tahu ya itu aja ya.
Ya itulah yang kita siapkan ya barangkali.
Selain latihan zumba tadi ya.
Pasti. Karena nggak boleh kelihatan melar dong. Iya.
Kalau Putri, sebenarnya konsep debat cawapres itu akan seperti apa?
Yang kemarin sudah disepakati oleh KPU dan juga masing-masing tim ses.
Yang pasti berbeda dengan dua debat sebelumnya.
Selain memang hanya cawapres, tapi juga ada beberapa penambahan waktu.
Di mana kedua kandidat bisa lebih luas, lebih bebas memaparkan visi misi.
Kemudian untuk penutup, pesan-pesan terakhir juga diberikan tambahan waktu.
Kemudian juga akan lebih menarik karena memang ada sesi.
Debat terbuka yang lebih dipanjangkan.
Jadi benar-benar kami memberikan kesempatan TV penyelenggara Transmedia.
Memberikan kesempatan kepada kedua kandidat ini untuk dieksplor.
Saling mengeksplor satu sama lain.
Tapi ya itu tentunya nanti kemudian ada peran moderator di situ.
Tapi aman sih ya kayaknya.
Karena ini debat cawapres pertama loh ya kan.
Pertama dan satu-satunya sih. Iya.
Dan katanya sih.
Banyak yang nunggu ya.
Apa namanya, calon pemilih itu banyak yang nunggu.
Karena kan Pak Jokowi dan Pak Prabowo itu kan kita udah lihat 5 tahun yang lalu.
Udah sering ya bang.
Ya udahlah, Pak Prabowo juga sebelumnya pernah jadi calon wakil.
Kemudian Pak Jokowi juga pernah jadi calon gubernur.
Jadi kan debat ini kan mereka udah sering ya.
Yang kita lihat satu kali sebelum debat ini ya barangkali Mas Sandi ya.
Cuman kan dia juga selalu berdampingan, nggak sendiri.
Nah, ini kan benar-benar Kiai Ma'ruf sama Mas Sandi ini besok kita hadirkan.
Jadi benar-benar publik tahu seperti apa.
Dan harapannya seperti kata Putri nanti memang benar-benar berdebat.
Karena selama ini kan selalu ada apa namanya kekakuan-kekakuan dalam berdebat.
Nah, kita harapkan ada sesi tertentu di mana debat yang sehat, produktif.
Apa namanya, kondusif itu bisa dilaksanakan.
Nah, ini banyak yang tunggu tentu.
Banyak juga pasti masukan masukan dari biasanya kan dari tim ses begitu kan.
Apalagi ini cawapresnya.
Sebenarnya tugas moderator nanti supaya masyarakat juga biar lebih tahu kan.
Mana sih, apa sih sebenarnya yang boleh dan yang nggak boleh ketika memandu jalannya debat cawapres nanti mungkin Mbak Putri?
Begini.
Mungkin yang diharapkan yang.
Diharapkan oleh masyarakat itu.
mungkin yang diharapkan oleh masyarakat itu
Intervensi ketika ada pertanyaan, ketika.
Pertanyaan sendiri gitu. Ini moderatornya ini. Itu tidak.
Itu tidak dan sudah diatur oleh undang-undang.
Tidak benar-benar hanya memandu debat.
Kami juga harus memastikan mungkin tidak ada yang lebih lama bicara.
Dan semua tuh rule-nya sudah jelas.
Semuanya ada waktunya.
Dan yang nonton di rumah, yang nonton di venue nanti juga sama-sama bisa ngecek.
Jadi tidak ada ruang intervensi sebenarnya bagi kami.
Itu sama sekali tidak ada.
Dan memang itu juga yang dipesankan oleh KPU.
Jadi sudah benar-benar begitu.
Itu juga kami.
Kami jaga betul-betul.
Angkat tangan gini boleh?
Harap tenang itu boleh?
Mungkin Atau ikut mengacukan jempol untuk jawaban yang oke banget.

Misalnya jadi penonton kan kita jadi netizen gitu ya.

Sekjen selalu benar.
Oh, kalau netizen bebas aja ya.
Ya, tapi itu jadi salah satu hal yang berusaha untuk direm nggak sih?
Kita tahu dua-duanya sudah senior ya.
Tapi kalau untuk memandu debat nanti yang nanti juga akan dilihat.
Kalau kita lihat kan.

Secara pemberitaan aja debat-debatnya udah mulai muncul.
meskipun tanpa debat gitu kan

Nih Kiai Ma'ruf sama Bang Sandi tuh kayaknya bagaikan guru dan juga muridnya.
Itu ada perasaan pengen, aduh harus bikin debatnya seru nih.
Sebenarnya sih nggak perlu seru ya.
Yang penting kan, yang penting ada.
Yang paling penting kan publik tahu tuh.
Kiai Ma'ruf misinya seperti apa?
Programnya seperti

Kemudian Pak Sandi, Bang Sandi itu mau seperti apa.

Kalau kenceng tapi.
Nggak substantif kan buat apa?
Kita saya harapkan mereka bisa benar-benar menghadirkan apa yang ingin diketahui.
Dan ini kan topiknya kan juga dekat sekali sama kita.
Dan sebenarnya mungkin memang kalau misalnya debat.
Orang biasanya berpikir debat itu memang untuk menjatuhkan lawan kan.
Mungkin image itu mungkin yang diharap, bayangan itu yang ada di pikiran netizen. Iya.
Termasuk kita sebenarnya ya.
Ya kadang-kadang ya. Kontroversi.
Inginnya begitu gitu, sudah ada keinginan-keinginan sendiri.
Tapi sebenarnya tidak.
Karena untuk khusus untuk debat dalam pemilihan presiden.
Ada yang goal yang di atas dari itu semua.
Yaitu memastikan pesan yang diinginkan dari masing masing kandidat ini tersampaikan betul.
Karena kalau misalnya ribut sendiri itu nggak dapat apa-apa juga kita gitu loh.
Penonton, calon pemilih juga nggak bisa.
Antisipasi yang misalnya.
Seperti debat sebelumnya.
Ada komplain terhadap moderator.
Suka motong-motong lah segala macam.
Nah, antisipasi yang kayak gitu-gitu tuh gimana nih Putri sama Bang Vito?
Kalau motong sih harus ya.
Karena kan ada time-nya gitu ya, ada durasinya.
Jadi kita harus mengingatkan barangkali, bukan motong.
Kita berusaha sedapat mungkin untuk mengingatkan dengan.
Santun dan simpatik.
Santun dan simpatik.
Mbak Putri tadi juga bilang kan di paket pengantar tadi.
Yang paling penting itu justru yang susah adalah pendukungnya.
Udah ketemu belum caranya kira-kira gimana?
Mudah-mudahan sih Harap tenang.
Kalau kita ngelihat dua orang ini kan kayaknya ya enak lah ya.
Kita lihat di debat pertama.
Bang Sandi juga cium tangan bolak-balik.
Menunjukkan bahwa ya sebenarnya nggak ada isu apa-apa secara personal gitu. Yang.
Yang apa namanya, yang kita harapkan juga pendukung juga mempunyai.
Apa ya, mempunyai itikat yang sama gitu ya.
Tapi rasanya sih yang hadir besok sih aman lah.
Mudah-mudahan sih ya.
Jumlahnya kan juga dikurangi.
Jadi sebenarnya sih mudah-mudahan.
Tapi seminggu ini apa balik lagi ke persiapan ya.

Iya, makanya mungkin kan butuh asupan ya supaya menyehatkan badan.
Karena nanti usai jeda kita mau ajak Mbak Putri sama Bang Alvito ini untuk bikin.
Bikin lagi ya, bikin minuman jelly buah.
Yang seger-seger, yang menyehatkan supaya nanti hari Minggu bisa lebih seger dan fresh gitu.